Ya, selamat malam, betul sekali.
Saat ini saya sudah berada di Pekan Raya Jakarta.
Dan hari ini tanggal 9 Juli.
Merupakan hari ke-25.
Dari total 33 hari.
Jakarta Fair digelar di JIExpo Kemayoran.
Untuk situasinya malam ini.
Dapat dilihat di belakang saya.
Walaupun udah masuki hari ke-25.
Tetapi animo para pengunjung.
Untuk datang ke sini.
Masih cukup tinggi seperti itu ya.
Karena memang berdasarkan informasi.
Yang kami dapat dari Marketing Director PT JIExpo Kemayoran.
Selama 25 hari ini.
Total sudah ada 3 juta pengunjung.
Yang datang ke JIExpo.
Memang ditargetkan untuk tahun 2023 ini.
Juta pengunjung.
Ini bisa datang ke PRJ Kemayoran.
Dan kalau kita bandingkan memang di tahun 2020 lalu,
Ini sedikit lebih tinggi ya.
Justru lebih tinggi di tahun 2020.

2022 digelar selama 39 hari.
Dan sudah ada 6,9 juta pengunjung.
Yang hadir datang ke sini.
Ya, memang kalau dapat diinformasikan.
Masyarakat yang datang ke sini.
Bukan hanya dari Jakarta.
Tetapi juga melainkan dari berbagai daerah di Indonesia.
Karena memang sesuai dengan tema JIExpo Kemayoran pada saat ini.
Yaitu Sukses Jakarta untuk Indonesia.
Dan kalau boleh saya gambarkan di sini.
Tentu kalau kita bicara soal Pesta Rakyat PRJ Kemayoran.
Ini tidak jauh-jauh dari berbagai promo.
Yang memang ditawarkan seperti itu.
Untuk para pengunjung.
Mulai dari promo-promo produk kebutuhan rumah tangga.
Fashion, termasuk juga berbagai kuliner.
Yang juga bisa dinikmati oleh para pengunjung.
Selain itu setiap harinya juga memang PRJ di sini.
Selalu menampilkan hiburan di panggung utama.
Yaitu untuk malam-malam kemarin.
Semua musisi tanah air sudah tampil.
Termasuk juga di tanggal 9 Juli ini.
Ini akan tampil ya.
Untuk musisi-musisi indie.
Kemudian juga The Sigit.
Dan juga The Upstairs.
Untuk kawasannya juga.
Konsernya yang berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jadi memang diadakan untuk VIP pengunjung.
Jadi untuk para pengunjung yang memang hanya datang ingin menonton.
Seperti itu, di sini ada ruangan VIP khusus.
Ada ruang khusus untuk para penonton VIP yang ingin menonton konser.
Dan harganya pun berbeda.
Untuk masuk ke PRJ Kemayoran reguler.
Itu di harga Rp150.000.
Sedangkan untuk yang masuk PRJ
Plus dengan VIP itu di Rp250.000.
Di hari ini juga tanggal 9 Juli.
Akan ada pemilihan Miss Jakarta Fair 2020.
Yang memang sebelumnya telah disortir nih.
Dari 20 finalis.
Kemudian 10 finalis.
Dan nanti akan dipilih 5 pemenang.
Terakhir tentunya tips untuk kalian yang mungkin ingin berkunjung ke Jakarta Fair.
Ini juga ditekankan.
Untuk memilih tempat atau pintu masuk yang memang masih kosong seperti itu.
Karena memang diinformasikan.
Kepadatan terjadi di pintu 6 dan juga pintu 9.
Sedangkan masih banyak pintu dan gate-gate lainnya.
Yang juga bisa dimasuki para pengunjung.
Sehingga tidak terjadi penumpukan.
Untuk para orang tua pun.
Dihimbau untuk tetap menjaga anaknya.
Karena mengingat beberapa waktu selama di sini.
Jumlah kehilangan anak cukup tinggi.
Walaupun balik lagi dalam waktu tidak lama.
Para ibu bisa langsung menemukan anaknya.
Sehingga untuk para pengunjung
dihimbau untuk tetap menjaga anaknya sehingga untuk para pengunjung

tetap memperhatikan anak keluarga
dan juga barang bawahnya selama di pekan raya jakarta

dan juga barang bawahnya selama di pekan raya jakarta